Dengar ya, kamu gak usah susah payah cari-cari kakek.
Itu bukan urusan kamu.
Sebaiknya kamu urus diri kamu sendiri.
Om, emang Om bener-bener gak peduli sama kakek Arief?
Terlalu rumit untuk kalian mengerti.
Om, Om emang tega?
Biarin kakek Arief sendirian.
Nabi Muhammad SAW pernah bersabda.
Kalian sudah susah-susah membawa Satria kemari.
Terima kasih ya, Nak.
Sobri, Indra, Lukman, ya Allah.
Jadi anak jangan bandel banget apa toh.
Harusnya tuh Sobri mengerti.
Sobri tahu yang mana yang baik, yang mana yang buruk.
Terus kalian tuh jangan bikin kesel orang orang tua di sini mulu.
Terutama nih buat Sobri nih.
Yaudah nih, Positi bikinin teh buat kalian.
Ya Allah, Positi dingin banget.
Positi mah baik.
Positi itu tetap baik sama Sobri meskipun Sobri pergi mana gitu.
Dia minta nanas, Bu. Nanas? Minta.
Ya, adanya sawi.
Nanas mah nggak ada.
Ya Allah, coba lihat lidahnya.
Ada apa, Bu?
Ada cicaknya.
Ya Allah, lidahnya merah.
Iya, iyalah, Po.
Itu warnanya merah.
Kalau minum teh panas itu hati-hati.
Jangan main seruput aja.
Kalau pas satpam tuh mulutnya dari besi.
Itu ngapain Satria jalan sama anak-anak kampung itu?
Makasih ya udah anterin aku ketemu sama kakek.
Ntar aku sering-sering deh main sana.
Kamu nggak apa-apa, boleh ke pesantren Kunanta karena pesantren Kunanta itu pintunya akan dibuka untuk orang-orang yang mau masuk pesantren Kunanta.
Ya, kapan-kapan mampir ya.
Ya. Yuk, oke kalau gitu kita orang mau pamit buat pulang dulu ya.
satria dari bapak
Satria.
Dari les, Pa.
Satria, dengar ya, Papa nggak suka anak yang suka bohong.
Dari les, Pak.
Terus anak-anak kampung itu siapa?
Itu Haikal sama Asun, Pak.
Mereka teman baru aku dari pesantren Kunanta.
Aku juga baru ketemu kakek.
Buat apa kamu susah payah untuk cari-cari kakek?
Kasian pak kakek, gak ada yang nemenin.
Satria, denger ya.
Kamu gak usah susah payah cari-cari kakek.
Itu bukan urusan kamu.
Sebaiknya kamu urus diri kamu sendiri.
Om, emang Om bener-bener gak peduli sama kakek Arief?
Terlalu rumit untuk kalian mengerti.
Om, Om emang tega biarin kakek Arif sendirian?
Nabi Muhammad SAW pernah bersabda.
Sungguh hina orang yang mempunyai kedua orang tuanya yang masih hidup.
Atau salah satu dari keduanya.
Ketika mereka sudah tua, ia tidak masuk surga.
Hadis riwayat Muslim.
Orang yang tidak berbakti kepada kedua orang tuanya.
Atau salah satu dari mereka.
Kan kalau kita berbakti kepada kedua orang tuanya.
Kayaknya percuma deh ngebujuk papanya Satria.
Mending kita orang pulang aja yuk.
Assalamualaikum, Om. Assalamualaikum.
Ini apa-apaan sih?
Bercanda sampai seperti ini?
Lihat itu, pecah semua.
Selalu bawa sial aja.
Nak, kamu sibuk sekali ya?
Yuk kita sama-sama ziarah ke makam ibumu yuk.
Oh.
Kita jemput kakek.
Kamu tahu pesantren Kunanta?
Tahu, Pak, beneran, Pak.
Makasih ya, Pak.
Ustadz, emang kakek Arief bisa dibujuk orangnya?
Kan dia kelihatannya keras, Ustadz.
Emangnya semen beku?
Kita itu tidak akan pernah tahu sebelum kita mencoba.
Iya juga sih ya.
yuk ustadz duluan deh
Eh, Ustadz duluan dong.
udah ustadz duluan
Ustadz duluan.
Awas apa sih, kek?
Saya ini mau ngomong sesuatu.
Kalau dibilangin sama orang tua itu.
Makanya dengerin dibilangin awas awas.
Nggak mau denger.
Ustadz Musa lagi ngapain di situ?
Lagi beli nasi padang.
Beli nasi padang.
Kalau Ustadz Musa lagi beli nasi padang.
Aku nitip rendangnya dua.
Pakai sambelnya dikit.
Terus minumannya es teh gitu.
Atau apa yang dingin dingin.
Kalau Ayu nitipnya plastiknya aja.
Ayo, jangan plastiknya dong.
Emang Ustadz udah makan padang apa?
Orang kena bola pakai.
mangap tuh yang lebar

nggak usah nanya
Lebar.
Kebiasaan.
nggak usah nanya
Apa.
nggak usah nanya
nggak usah nanya
nggak usah nanya
nggak usah nanya
Ih.
nggak usah nanya
nggak usah nanya
nggak usah nanya
nggak usah nanya
Yuk.
Lagi. Ustadz.
Apa?
nggak usah nanya
nggak usah nanya
Sana.
nggak usah nanya
Apa-apa dong.
Masa nggak apa?
Apa?